Ditjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama kembali meluncurkan aplikasi Haji Pintar versi terbaru.
Aplikasi yang dirilis pertama kali pada 2015 ini telah diperbaharui dan diunduh oleh lebih dari 100.000 pengguna ponsel pintar.
Tentu saja aplikasi ini diharapkan memudahkan para jemaah menjalankan rangkaian ibadah haji selama di Tanah Suci.
Aplikasi Haji Pintar 2.0 kembali dengan fitur-fitur lebih menarik.
Sekarang para pengguna dapat mengetahui tahun keberangkatan mereka melalui perangkat ponsel pintar masing-masing.
Fitur lainnya yang menarik termasuk kemampuan untuk tracking anggota keluarga yang sedang beribadah di Tanah Suci.
Selain itu, fitur panduan untuk akomodasi, info penerbangan, dan nomor call center langsung ke Kemenag juga tersedia di aplikasi ini.
Namun sampai saat ini masih banyak yang harus dibenahi.
Fitur-fitur utama tersebut masih sulit untuk diakses.
Padahal pihak Kemenag mengklaim aplikasi tersebut telah diunduh sebanyak 50.000 sampai 100.000 pengguna.
Sudah sosialisasi ke seluruh embarkasi, ke Kanwil, ke pembimbing ibadah, ke petugas haji, dan sebagian besar jamaah haji itu sudah mendownload ya.
Rata-rata memang mereka menggunakan Android.
Dan setidak-tidaknya di dalam satu kelompok terbang itu kan terbagi ke dalam rombongan.
Setiap rombongan itu terdiri dari 45 orang jemaah.
Kalaupun nanti jamaah hajinya yang tidak menggunakan Android ya atau Apple Store, nah mereka bisa mengetahui informasi ini melalui ketua rombongannya.
Ke depannya aplikasi yang dapat membantu jemaah haji saat beribadah ini diharapkan dapat terus diperbaiki.
Terutama dengan banyaknya jemaah haji dari Indonesia setiap tahunnya.